Sahabat Kompas TV, kembali lagi bersama saya Edwin Chan di Top 3 News Kompas TV.
Kita akan membahas tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Hari Jumat 31 Mei 2024.
Presiden Joko Widodo bersama sejumlah menteri sekaligus PJ Gubernur Riau meresmikan Tol Bangkinang Koto Kampar.
Tol ini merupakan ruas tol Trans Sumatera Seksi 1 Bangkinang Pangkalan yang menghabiskan anggaran 4,8 triliun rupiah.
Tol Bangkinang Pangkalan tahap 1 ini memiliki panjang 24,7 km.
Yang akan mengintegrasikan Kota Pekanbaru, Kota Bangkinang, dan Kecamatan 13 Koto Kampar.
Sahabat Kompas TV, Megawati Soekarnoputri berkunjung ke rumah pengasingan Bung Karno di Ende, Nusa Tenggara Timur.
Megawati berkeliling melihat kondisi rumah yang sempat ditempati sang proklamator Soekarno dalam kurun waktu.
Tahun. Kunjungan Megawati ini adalah dalam rangka pengukuhan jaringan Kota Kabupaten Tapak Sejarah Bung Karno yang bertempat di situs Bung Karno, Ende.
Atau disebut dengan jaket Bung Karno.
Sahabat Kompas TV, polisi memeriksa tiga rekan Pegi Setiawan untuk dimintai keterangan terkait kasus pembunuhan Vina Cirebon.
Tiga saksi itu adalah Suharsono alias Bondol selaku rekan kerja Pegi, lalu Sandi Ibnu Zalil selaku sepupu dan juga rekan kerja Pegi.
Dan yang terakhir, Suparman, selaku paman dan rekan kerja dari Peggy.
Awalnya kuasa hukum ketiga saksi meminta Polda Jabar untuk memeriksa ketiga saksi di Polres Cirebon Kota.
Namun, karena penyidik tak bisa ke Cirebon, tiga saksi berangkat ke Polda Jabar untuk menjalani pemeriksaan.
Sahabat Kompas TV, saya Edwin Chan pamit undur diri.
Sampai jumpa di Top 3 News Kompas TV berikutnya.
Jangan lupa untuk berikan like, komen, dan juga share berita ini kepada kerabat dan keluarga semua.
Dan yang terakhir, jaga kesehatan Anda di mana pun Anda berada.